Dirjen Badan Peradilan Umum menyampaikan surat edaran dari MA ya.
Terkait dengan tata tertib umum dan juga tata tertib persidangan.
Yang disorot oleh YLBHI adalah terkait dengan pelarangan aktivitas merekam audio dan video.
Dan juga pengambilan gambar persidangan tanpa izin dari pengadilan terkait.
Surat edaran tersebut dinilai dapat memperparah mafia peradilan.
Dan mencederai kerja pers sebagai pilar demokrasi.
Kita coba gali lebih dalam pada malam hari ini.
Seperti apa kemudian bentuk tumbuh suburnya mafia peradilan.
Kalau kita kaitkan dengan aktivitas pelarangan perekaman misalnya.
Dan apa sebetulnya tujuan dari Mahkamah Agung mengeluarkan aturan ini?
Kita akan bahas di sebelah kiri saya sudah ada Pak Adrianus Meliala.
Komisioner dari Ombudsman Republik Indonesia. Selamat malam, Pak Adrianus.
Mungkin bukan komisioner, anggota.
Anggota Ombudsman Republik Indonesia. Selamat malam, Pak Adrianus.
Dan ada Bang Muhammad Isnur, Ketua Advokasi dari YLBHI.
Selamat malam, Bang Isnur. Selamat malam.
Kita lihat dulu ya apa sebetulnya capturean atau tangkapan layar.
Pemberitaan terkait dengan surat edaran dari MA ini.
Untuk tata tertib menghadiri persidangan.
Kita lihat di belakang ini Pak Adrianus dan juga Bang Isnur.
Tadi saya sudah jelaskan juga ini.
Ylbhi larangan merekam sidang angin segar mafia peradilan.
Ini komentarnya dari Bang Isnur dan kawan-kawan.
Ada apa sebetulnya?
Nah, ini dari Pak Adrianus ini.
Ombudsman mendukung aturan MA soal larangan rekam persidangan.
Nanti kita tanyakan ke Pak Adrianus kenapa juga mendukung akhirnya.
Kita lihat lagi apa headline-headline yang terkait dengan pemberitaan ini.
Baik, saya akan langsung ke Bang Isnur kalau begitu ya.
Jadi kalau kemudian YLBHI langsung keras merespon ini justru membuat
Atau menjadi celah tumbuh suburnya mafia peradilan?
Apa kaitannya dengan aktivitas perekaman yang kemudian mau dilarang ini?
Jadi dalam praktik persidangan sehari-hari itu kan ada banyak peraturan kewajiban hakim.
Soal kode etik, soal praktik persidangan yang seharusnya dilakukan.
Dan pengalaman kami LBH mendampingi masyarakat miskin sering kali di ruang sidang itu praktik-praktik buruk terjadi oleh oknum-oknum pengadilan.
Contohnya misalnya sederhana gini.
Ada keterangan saksi di ruang sidang.
Keterangan ahli di ruang sidang.
Terus ketika misalnya dalam putusan, hakim dalam putusannya menerangkan keterangan saksi berbeda dengan apa yang terjadi di ruang sidang.
Kadang-kadang terjadi slip seperti itu.
Kemudian juga misalnya di ruang sidang hakim memihak kepada salah satu pihak.
Terlalu cenderung dominan.
Kita masih ingat misalnya waktu kasus sidang Cikeusik.
Itu hakim mencecar saksi seperti mencecar terdakwa.
Akhirnya kemudian kita lapor ke KY, hakim dikasih sanksi.
Buktinya apa? Buktinya kita ada alat perekam itu.
Yang berikutnya adalah ada banyak kasus misalnya media datang meliput ruang sidang, akhirnya hakim menjaga diri untuk bersikap baik.
Itu selama ini mencegah.
praktik praktik yang tidak baik di ruang ruang sidang.
Nah, kalau itu kemudian dilarang, makin suburlah ruang ruang sidang yang kita nggak bisa lihat apa apa.
Kita nggak bisa dapat apa buktinya.
Itu potret yang kemudian YLBHI tangkapkah dalam praktik?
Kami kan mendampingi ribuan orang setiap tahun.
Dan yang kami dampingi ini orang-orang miskin yang tidak punya uang.
Yang di ruang sidang itu udah nggak berdaya lagi.
Kadang-kadang mereka banyak yang nggak bersalah, akhirnya bebas di level banding, level kasasi.
Kita bisa melaporkan kepada level banding kasasi.
Atau Komisi Yudisial tentang proses yang terjadi di ruang sidang.
Dengan cara apa? Dengan cara merekam.
Seringkali yang mulia kami izin untuk merekam ruang sidang ini cukup dengan hakimnya saja.
Nggak perlu ke ketua pengadilan gitu.
Dan itu dimungkinkan.
Dan sering kali juga kami menemukan praktik hakim itu ketika baca putusan.
Itu dia sangat pelan suaranya.
Kadang-kadang tidak jelas apa yang dilafalkan.
Impactnya apa kalau begitu kemudian?
Kita nggak jelas apa yang dibacakan putusannya, pertimbangannya apa.
Tapi kan kalau putusan kan lama dapatnya.
Sebulan kemudian, 2 bulan kemudian.
Nah, kadang-kadang apa yang diucapkan dengan apa yang di ruangan dalam pertimbangan berbeda.
Nah, kalau kita rekam sejak awal, sehingga dia akan konsisten.
Apa yang dia bacakan, apa yang dia ungkapkan.
Nah, tradisi Indonesia beda dengan tradisi di luar negeri.
Di luar negeri itu catatannya sangat baik.
Contohnya jangan jauh-jauh deh di Mahkamah Konstitusi.
Kita dengan sangat mudah bisa melihat ada live streaming.
Kita juga bisa dengan mudah mendapatkan risalah sidang.
Nah kalau seperti itu, risalah sidang sangat lengkap, ada live streamingnya, orang bisa melihat.
Saya pikir itu mudah.
Oke, jadi singkatnya secara substansi kenapa kemudian YLBHI keras meminta untuk ini lebih baik dicopot saja suratnya?
Dengan kondisi bahwa kita masih banyak mafia peradilan, laporan ke ombudsman, laporan ke KY, laporan ke mana sangat banyak catatan itu.
Kondisinya itu satu.
Yang kedua kondisinya kita tidak ada tradisi yang sangat ketat untuk catatan persidangan.
Nah, dua itu yang kemudian membuat.
Kita masih membutuhkan.
Iya, prosedur masih membutuhkan dibolehkannya merekam dan mengambil gambar.
Sebelum saya ke Pak Adrianus, saya sapa dulu Pak Abdullah, Kabiro Hukum dan juga Humas MA lewat sambungan telepon.
Selamat malam Pak Abdullah.
Baik, baik, baik.
Pak Abdullah, jadi silakan.
Dari Mahkamah Agung, apa penjelasannya ini Pak soal surat edaran ini yang kemudian poinnya adalah ada yang mengatur soal meminta izin jika ada perekaman video.
Foto dan lain sebagainya.
Bahkan mungkin suara.
Apa penjelasannya Pak Abdullah?
Yang perlu kita jelaskan.
Yang pertama adalah surat edaran itu adalah surat edaran Direktur Jenderal Badan Peradilan Umum Mahkamah Agung.
Jadi bukan surat edaran Mahkamah Agung.
Karena yang bertanda tangan di sini adalah Direktur Jenderal Badan Peradilan Umum.
Ini yang pertama.
Yang kedua adalah.
Isi surat edaran ini adalah.
Tentunya tata tertib ini dimaksudkan untuk menata agar proses persidangan berjalan dengan tertib.
Bukankah sidang itu merupakan kegiatan proses mencari kebenaran dan keadilan?
Itu ritual yang tidak boleh diganggu.
Sehingga baik hakim maupun para pihak bisa konsentrasi untuk membuktikan dalil dalilnya.
Berdasarkan bukti maupun fakta di persidangan.
Tentunya kalau ada pihak-pihak lain yang melakukan perekaman.
Yang tidak bukan pihak yang berperkara tentunya akan mengganggu ritual itu sendiri.
Jadi sebetulnya itu kan hanya ditata supaya tertib ya.
Izin itu sendiri diperlukan agar ketua pengadilan itu mengerti bahwa yang datang itu sudah membawa.
Alat rekaman suara, kemudian kamera dan selanjutnya.
Kemudian di dalam proses persidangan diatur kapan boleh mengambil foto, kapan tidak boleh mengambil.
Jangan sampai proses pengambilan itu sendiri mengganggu ritual persidangan.
Yang dirugikan adalah para pihak itu sendiri.
Sebetulnya surat edaran itu hanya itu yang diatur.
Baik, Pak Abdullah, tapi memang sejauh ini seberapa mengganggu aktivitas perekaman?
Baik video, suara, atau pengambilan gambar dalam praktek praktek persidangan.
Sehingga kemudian ini perlu diatur, bahkan sampai perlu untuk meminta izin terlebih dahulu untuk bisa melakukan aktivitas tersebut, Pak Abdullah.
Tidak setiap para pihak maupun hakim itu bisa konsentrasi pada saat ada foto yang sedang dilakukan.
Ada kamera yang sedang dijalankan itu bisa mengganggu konsentrasi proses pembuktian itu sendiri.
Jadi jangan disamakan setiap orang itu memiliki pengetahuan psikologi yang sama.
Itulah yang kemudian diatur semacam ini.
Tidak ada pelarangan, tetapi diatur supaya tertib.
Yang dilarang itu adalah membawa senjata api.
Senjata tajam, bahan peledak, dan selanjutnya.
Baik, Pak Abdullah, kalau kemudian muncul poin-poin kritik misalnya.
Katakanlah dari YLBHI begitu yang mengatakan.
Ini justru bisa menjadi celah untuk semakin lemahnya pengawasan.
Tumbuhnya mafia peradilan karena tidak lagi kemudian publik atau yang ada di sana bisa bebas merekam bukti-bukti jalannya persidangan.
Di mana tadi catatannya dari YLBHI ada banyak sekali.
Catatan catatan terkait dengan persidangan yang ini sebenarnya tidak cukup memuaskan begitu, Pak Abdullah.
Ya, masalah tidak puas itu hal yang manusiawi.
Kemudian kalau toh ada kritik maupun saran.
Mahkamah Agung senantiasa terbuka untuk menerima saran maupun kritik.
Justru kritik dan saran itu yang kita butuhkan dalam rangka membuat suatu kebijakan.
Apabila masyarakat sudah memahami.
Punya mindset yang sama dengan Mahkamah Agung.
Dengan aparat peradilan, aparat penegak hukum yang lainnya.
Saya yakin proses persidangan akan terselenggara dengan baik dan benar.
Bang Isnur, ada tanggapan dari Anda?
Dari apa? Ini soal ritual sebetulnya.
Jadi selama ini sebenarnya aturan itu sudah ada.
Hakim tuh sering kali juga menegur.
Dan kemudian meminta para pihak untuk kalau mau ini izin dulu ya.
Atau jurnalis yang datang juga selama ini juga sudah ada praktik dan tidak masalah.
Saya nggak tahu apakah selama ini jurnalis yang meliput ruang sidang dianggap masalah gitu.
Seingat saya sih hakim enjoy enjoy saja dalam pengalaman kami gitu.
Melihat hakim diliput oleh jurnalis itu tidak ada masalah.
Dan di 2 minggu terakhir ini memang kami dapat laporan.
Beberapa jurnalis sulit untuk datang dan meliput ruang sidang.
Jadi Itu persidangan-persidangan tertentu atau kasus?
Yang terbuka, yang terbuka.
Ini kan tidak ada penghususan sidang tertentu.
Maksudnya kasus-kasus apa?
Kemudian apakah kasus kasusnya memang ini perlu.
Tentu kasusnya menarik publik kalau yang jurnalis meliput ya.
Kasus pembunuhan, kasus apa gitu.
Dan selama ini kita bisa melihat kebijakan hakim itu sudah berlangsung di ruang sidang.
Itu praktik yang cukup baik gitu.
Komunikasi antara hakim dengan para pihak tidak perlu diatur oleh levelnya di atas dirjen.
Sehingga berlaku seluruh sidang, seluruh ruang pengadilan di Indonesia gitu.
Oke. Kalau tadi dikatakan bahwa ini kan untuk mengatur tata tertib.
Jalannya persidangan, tidak mengganggu.
Apakah selama ini kerja jurnalis itu mengganggu hakim?
Yang dalam tanda kutip.
Hakim sering kali kok mengatur bagaimana rekaman itu yang baik.
Di titik mana jurnalis bisa berposisi merekam.
Di jarak yang mana gitu.
Di belakang atau apa.
Pak Adrianus Meliala termasuk yang kemudian mendukung putusan atau surat edaran dari MA ini.
Mungkin punya pandangan yang bisa menambahkan diskusi kita pada malam hari.
Tapi dijawabnya nanti, Pak.
Terlebih dahulu kami akan segera kembali bersama dengan juga Pak.
Lewat sambungan telepon. Kami jeda.
Terlebih dahulu usai jeda berikut ini.
Saya langsung ke Pak Adrianus Meliala.
Anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Seperti apa pandangan Anda?
Meskipun tadi kita tahu bahwa Anda cukup mendukung atau menyetujui.
Apa yang sudah diputuskan atau di.
Dikeluarkan surat edaran dari Mahkamah Agung.
Pelarangan aktivitas perekaman, foto, video, dan sebagainya.
Setelah diskusi kami tadi, kita semua di sini.
Apa yang Anda ingin sampaikan soal itu, Pak?
Ya tetap teman-teman masih memakai kata pelarangan.
Padahal nggak ada pelarangannya kan.
Nah, mengapa diatur?
Karena paling nggak saya pribadi melihat ya, pernah melihat.
Ada misalnya jurnalis yang tiba tiba memotret dari belakang meja hakim, majelis hakim.
Ditegur, kemudian lalu ya, tapi lalu kemudian balik lagi.
Atau kemudian ada media yang men-zoom wajah si korban.
Ya, berbagai hal yang berada pada konteks penyimpangan begitu ya.
Maka tentu ada juga jurnalis yang memotret dari jaraknya.
Atau men-shoot video dari tempat yang disediakan.
Tapi juga ada yang kemudian lalu menyimpang.
Nah, bagaimana kemudian memahaminya?
Kalau tadi dikatakan bahwa oleh Mas Isnur bahwa.
Ada kok hakim yang oke, ada kok hakim yang menegur.
Maka kelihatannya kemudian menimbulkan perbedaan perlakuan kan.
Maka kemudian kelihatannya diangkat ke tingkat ketua.
Agar kemudian terdapat satu perlakuan yang sama.
Menurut pendapat saya juga tidak berarti lalu kemudian.
Setiap kali kemudian ada kasus si wartawan A lalu kemudian nanya kepada ketua boleh nggak.
Pasti ketua akan juga membuat satu semacam ketentuan yang bersifat umum juga.
Yang kemudian membuat dirinya juga tidak repot ya dalam rangka menghadapi satu persatu.
Nah, sebab apa?
Sebab juga sebetulnya pengadilan kan juga butuh wartawan.
Yang kita kemudian perlu jaga adalah jangan sampai kemudian ada perilaku yang kemudian lalu menjadi meresahkan.
Satu hal misalnya.
Harusnya itu sampai diatur dalam sebuah tata tertib sedemikian rupa untuk kemudian.
Meskipun tidak ada kata pelarangan ya, tapi kemudian kalau itu kan harus meminta seizin pengadilan setempat.
Kadang mungkin harus begitu.
Sebagai contoh misalnya kita, apalagi ketika kita bicara mengenai publik yang juga tidak ngerti tentang kaidah etika jurnalistik ya.
Memotret lalu kemudian langsung dia posting.
Padahal itu hanya bagian dari persidangan yang memang masih panjang.
Kemudian merekam, lalu kemudian merekamnya dijadikan sebagai sesuatu yang bersifat memastikan bahwa kita sudah menang loh gitu ya.
Jadi ini yang tadi Anda katakan ini menimbulkan distorsi tadi begitu ya?
Nah, maka kemudian keputusan dari pihak MA adalah mengatur.
saya pikir ini adalah satu hal
Ini adalah satu hal yang masih berada dalam ranah administrasi dia.
Dia mengatur bidang dia, dia mengatur tentang orang dia sendiri. Makanya kemudian dipakai pendekatan seizin ketua pengadilan ya.
Jadi tidak dia bilang bahwa wartawan atau publik itu harus, karena tadi ini kan bersifat surat edaran yang mengikat bagi jajaran MA sendiri.
Makanya kami berpendapat bahwa ini sesuatu yang benar secara administrasi.
Apalagi kalau kita kaitkan juga dengan konteks di luar ya, terlepas dari bahwa di luar itu lebih bagus dari segi administrasi.
Kalau di luar itu memang ketat sekali.
Kita kan bilang boleh tetapi gitu kan, boleh sepanjang.
Jadi menurut saya sudah ada pelunakan yang luar biasa.
Nah, maka kemudian menurut saya kita bermain di situ saja.
Bahwa kemudian pada hari hari ini ada yang mengeluh, saya kira ada benarnya karena pasti dari segi si ketua pengadilan negeri sendiri.
Mengingat begitu banyak ketua pengadilan, tentu beda-beda cara menyikapinya.
Di pihak lain juga teman-teman wartawan terutama yang kena selama ini dibiarkan bebas.
Maka kemudian seperti mendapatkan satu hambatan.
Tapi saya kira kita akan menemukan titik temu ya, semacam equilibrium di mana kemudian kita bermain di dalam situasi itu.
Oke, titik temunya apakah lewat aturan tadi itu atau seperti apa?
Karena bagaimana yang tadi disampaikan juga oleh Bang Isnu ini soal kemudian ada ini bisa mengurangi bukti-bukti katakanlah.
Atau bagaimana kalau kemudian ketua pengadilan itu tidak memperbolehkan, tidak mengizinkan begitu.
ini kan juga bisa menjadi celah sebetulnya pak adrian
Di situ lalu kemudian saya kira menjadi

Semua untuk ngerjain si ketua.
Gitu. Karena di sini dikatakan bahwa boleh, boleh, ya kan, terbuka. Di bawahnya di ayat 3 sepanjang kan gitu ya.
Maka ketika kemudian si ketua sampai pada keputusan tidak boleh, wah itu udah ceritanya udah lain tuh gitu.
Maka dalam amatan saya pasti pendekatannya begini, misalnya boleh merekam sepanjang Anda siapa nih?
Anda orang yang menjadi pihak yang terkait nggak misalnya?
Yang kedua, boleh memfoto tapi jangan posting ya.
Mau kamera, tapi long shoot ya.
Nah, itu kan hal yang menurut saya bisa diterima kan gitu ya.
Bang Isnur, apa respon Anda?
Kalau itu problemnya berarti harusnya adalah turunannya tentang tata aturan atau etika cara mengambil gambar.
Bukan mempersulit proses administrasi yang selama ini kita tahu birokrasinya sangat lambat.
Sekarang kan setiap hal berarti baik para pihak ya, mahasiswa yang mau riset atau para pihak yang mau merekam nih setiap proses sidang.
Mungkin bisa jadi jurnalis yang mau datang dari luar kota, dari mana harus izin dulu.
Sedangkan sidang sudah mau jalan, ketua pengadilannya nggak ada.
Itu pun kalau diizinkan, kalau nggak diizinkan rumit lagi, panjang lagi prosesnya.
Sedangkan sidang sudah harus jalan.
Jadi kalau itu kebutuhannya adalah tentang etika, aturan, bagaimana posisi wartawan.
Kita lihat di MK, di MK itu jurnalis ditempatkan di pojok kanan kiri.
Ada ruang buat Zoom.
Kalau itu memang ya harus diatur di ruang sidang, oke wartawan dikasih pojokan di ruang pengadilan, dikasih di situ Anda boleh merekam.

Nggak ada yang bolak-balik jalan-jalan.
Biar misalnya tata tertibnya ada.
Itu yang baik.
Bukan kemudian harus semuanya izin ke ketua pengadilan dulu.
Saya jangan-jangan ini malah memperumit kerja-kerja ketua pengadilan yang sudah sangat banyak.
Penggeledahan, penyitaan kan izin dia juga gitu kan.
Nah, sekarang tambah lagi izin dari ini.
Tapi itu kan teknis sekali ya.
Tapi kalau secara frame lebih luas lagi, Anda melihat ini isunya sebenarnya soal apa?
Makanya kan gini, itu kan pengaturan itu kan sangat panjang.
Nah, kami YLBHI dan ICJR keberatan.
Pada poin itu saja.
Pada poin tentang melarang meliput tanpa izin ketua pengadilan.
Kan itu bahasanya.
Bukan kemudian boleh harus dengan izin.
Larangan meliput dengan tanpa izin untuk pengadilan.
Nah, di sini kemudian yang kita soroti hanya itu.
Nah, ini masukan buat pimpinan Mahkamah Agung.
Aturan dirijen ini harus diperbaiki menurut kami.
Pada poin yang satu ayat poin 3 itu diperbaiki.
Kami menyoroti bahwa ini pertama kita penting sekali mendorong MA yang lebih terbuka.
Akuntabel dan semua pihak berpartisipasi untuk terlibat dalam menjaga martabat pengadilan.
Oke, tapi ini sebenarnya isu adalah soal keterbukaan.
Barang bukti apa bukti.
Bagi para pihak juga.
Bagi pengacara juga.
Dia punya bukti yang kuat kalau dia misalnya ada pelanggaran.
Dia bisa bawa level ke banding, kasasi, PK gitu.
Pak Abdullah, halo.
Ya, baik Pak.
Masih Anda mengikuti ya diskusi kami tadi juga di studio.
Seperti apa tanggapan Anda?
Ini Pak soal keterbukaan persidangan, soal apa ya untuk mengurangi dampak-dampak yang tidak diinginkan.
Soal apa tadi mencegah mafia peradilan.
Iya, jadi hakim merasa diawasi.
Ada pengawasan artinya Pak dari siapa pun yang hadir dalam persidangan begitu.
Ya, ini masalahnya menjadi bergeser ya, Mas.
Kita tadi kan menyangkut pengambilan foto, rekaman.
Tetapi dalam diskusi menjadi.

Sehingga kekhawatiran-kekhawatiran disampaikan tadi itu kekhawatiran yang berlebihan bahkan tidak beralasan.
Ya, Mahkamah Agung itu senantiasa terbuka kok.
Sesuai dengan misi Mahkamah Agung yang keempat.
Itu adalah akuntabilitas dan transparansi itu dijamin di dalam misi Mahkamah Agung itu sendiri.
Kalau transparansi ini dikurangi.
Ya tentunya akan berdampak.
Jadi kalau fokusnya pada pengambilan gambar, ya pengambilan gambar saja.
Tidak perlu melebar ke mana-mana.
Kalau pengawasan itu ada badan pengawasan, ada komisi yudisial.
Ada teman-teman media yang selalu merekam kejadian, disampaikan pada publik.
Sehingga publik secara tidak langsung juga turut mengawasi.
Kemudian para pihak pun apabila merasa dalam proses persidangan itu tidak fair.
Kan juga langsung bisa menyampaikan kepada badan pengawasan.
Tentunya kalau memang fokus pada pengambilan foto dan gambar.
Kita fokus di situ saja, tidak perlu melebar ke mana-mana.
Karena ini tidak menjadi tidak fokus gitu.
Oke, jadi menurut Anda ini.
Kalau kemudian teman teman dari YLBHI mengatakan ini.
Rawan untuk celah mafia peradilan, soal keterbukaan.
Itu sudah agak bergeser dari aturannya, begitu menurut Anda, Pak Abdullah?
Ya, bergeser dari topik yang dibicarakan.
Kalau memang itu bicara mafia peradilan.
Kan sudah usang, tidak perlu ada lagi.
Mahkamah Agung sudah masuk pada ranah elektronik.
Nanti akan ramai lagi dengan sidang elektronik.
Nggak perlu datang ke pengadilan, diribut lagi nanti.
Oke, silakan Bang Isnur dari YLBHI.
Rekaman suara dan.
Kemudian rekaman gambar.
Itu salah satu kunci dalam pembuktian jika ada pelanggaran.
Kalau itu kemudian dikurangi, dihambat.
Misalnya ketua pengadilan nggak mengizinkan.
Itu kemudian malah menjadi membuka pintu yang selama ini bisa kita buktikan dengan kuat.
Jadi sulit sekarang.
Jadi jangan bayangkan orang itu di lapangan itu setara.
Orang di pengadilan itu orang yang kira-kira masyarakat di bawah itu.
Benar-benar dia itu pasrah.
Nggak punya daya.
Kalau didampingi LBH masih mending, dia punya tahu hak hukumnya.
Kalau nggak didampingi oleh pendamping hukum.
mereka itu benar benar di ruang sidang
Apalagi kalau misalnya tidak ada pihak pihak lain.
Tidak ada jurnalis misalnya.
Mau meliput sekarang sulit misalnya.
Beberapa laporan dari kawan-kawan jurnalis.
Nah, itu bagaimana kondisinya?
Kan kalau misalnya ketua PN-nya.
Kalau sekarang kan dengan mudah ya.
Si jurnalis dengan tinggal izin ke hakim.
Itu dengan cepat proses itu didapatkan.
Kalau sekarang kan izin ketua PN dulu lama lagi, sulit lagi.
Belum tentu dia mengizinkan juga.
Itu yang kami bilang jadi celah.
Bagaimana mendapatkan rekaman sidang?
bukti bukti di ruang sidang
Ada proses-proses yang tidak baik.
Oke, kalau tadi kemudian dikatakan juga oleh Pak Abdullah.
Bahwa ini kan nanti kalaupun ada hal hal yang dianggap tidak fair.
Begitu atau tidak sesuai.
Ini kan bisa dilaporkan dan lain sebagainya, itu bagaimana?
Iya, dilaporkan kalau kemudian ada buktinya.
Itu diproses dengan cepat.
Kalau cuma ngarang, kalau cuma berbicara.
Apa yang bisa dia buktikan? Orang.
Hanya ada tiga pihak saja.
Lawyer, kemudian hakim dan jaksa.
Satu orang lagi misalnya tersangka atau dia sebagai penggugat.
Nah, kalau dia nggak punya rekaman itu.
Dia nggak diizinkan dalam ruang sidang.
Dia nggak boleh merekam karena ketua pengadilan nggak mengizinkan.
Bagaimana dia bisa membuktikan ada sebuah pelanggaran?
Pak Adrianus, relevan tidak kalau kita tadi kita bahas soal kemudian.
Tapi juga ini bicara soal mafia peradilan.
Soal keterbukaan, transparansi persidangan.
Pengawasan terhadap hakim.
Menurut Anda bagaimana, Pak?
Saya tadi setuju dengan Pak Abdullah agak jauh nih gitu ya.
Saya mau misalnya mau merujuk tadi yang dikatakan oleh Mas Isnur soal.
Yang perlu diatur adalah etika daripada awak pers.
Itu berarti udah mal tuh. Kenapa?
Karena masa MA mengatur orang lain.
Bukan posisi Ma mengatur dirinya sendiri.
Disediakan ruangannya, misalnya disediakan kayak Seperti di MK.
MK kan sangat baik. Masalahnya begini, pengadilan itu ada di semua kabupaten kota.
kita jumlahnya ada lima ratus dua puluh
Itu pun dalam satu pengadilan ada lagi sekian banyak ruang sidang yang.
Mahkamah Konstitusi kan cuma satu.
Ya kan, maka ruang sidangnya ideal sekali.
Sementara di kabupaten.
Di Kota Madia itu kecil-kecil.
Artinya ada kemungkinan.
Misalnya ruang sidangnya sempit.
Ya, hanya ada satu dua bangku.
Kalau kemudian lalu si hakim bilang begini.
Oke, boleh bawa kamera, tapi jangan pakai tripod ya.
Nah, itu kan berada pada ranah diskretif dari si ketua pengadilan.
Tadi mengingat ini hal yang bersifat sehari-hari.
Maka pasti akan diturunkan ke humas.
Ya, juga mungkin nanti ada semacam petunjuk yang bersifat.
Boleh, tetapi jangan diposting.
Boleh agar kemudian.
Dan tanda tangan dari ketua.
Agar kemudian ini menjadi satu hal yang diterima oleh semua pihak.
Nanti kita bahas nih, Bang Isnur.
Apa sebetulnya ketakutan dari YLBHI?
Kita bahas lagi ya.
Mungkin supaya Pak Adrianus dan juga Pak Abdullah ini bisa.
Tidak kemudian menganggap ini agak melenceng dari kemudian.
Poin yang sudah diatur dalam aturan tersebut.
Apa kaitannya kemudian dengan masalah masalah peradilan?
Ini pasti kan YLBHI punya data.
ini datanya doang
Nanti kita bahas ya.
Nanti kita bahas di segmen berikutnya.
kita jadwal terlebih dahulu
Kami akan segera kembali saat lagi.
segment terakhir saya ke bang isner
Jadi supaya kita tidak.
Supaya tidak hanya dipersoalkan ini soal administrasi saja.
Jadi secara substansinya apa?
Dari aturan ini kemudian ke
Praktek praktek peradilan atau persidangan di Indonesia.
Ada posisi yang tidak seimbang.
Di ruang sidang itu.
Kalau praktik di luar negeri.
Ada risalah sidang yang sangat baik.
Berita acaranya proses yang sangat baik.
Dan dalam praktik di ruang sidang yang di Indonesia.
Yang kami temukan sehari-hari.
Itu sering kali kita nggak dapat.
Apa yang diterangkan oleh pihak saksi di ruang sidang.
Seringkali berbeda dengan yang dituliskan oleh panitera.
Di dalam putusan yang berikutnya.
Nah, rekaman para pihak ini menjaga itu lurus terus.
Bisa jadi bukti di level banding kasasi.
Nah, kalau ini dipersulit.
Justru kami khawatir berdampak serius.
Pada akses keadilan di mana-mana gitu.
Lawyer dan lain yang selama ini mendampingi.
Dan selama ini mudah untuk merekam.
Izin ke hakim dan lain-lain.
Tambah lagi birokrasinya.
Itu kalau diizinkan.
Asas keadilan menjadi semakin rumit gitu seperti.
Oke, silakan lanjutkan.
Yang kedua, dalam banyak praktik pengalamannya.
Banyak kemudian sanksi.
Kode etik diberikan kepada hakim.
Para pihak merekam.
Atau jurnalis merekam.
Dulu di Cikeusik.
Itu ada hakim yang marah-marah.
Memposisikan saksi sebagai tersangka.
Jadi bukti itu yang pertimbangan Bawas.
Dan KY memberikan sanksi etik kepada hakimnya.
Karena dia bersikap imparsial di ruang sidang.
Oke, karena tadi Pak Abdullah mengatakan.
Ma juga terbuka untuk semua masukan.
Dan juga kritik.
Jadi untuk hal yang ini.
Masukan Anda apa?
Tidak terjadi begitu dengan.
Selama ini diskresi sudah cukup.
Itu di hakim saja.
Jadi para pihak minta izin ke hakim.
Merekam dan lain-lain.
Dan hakim juga mengatur jurnalis di ruang sidang.
Selama ini sudah cukup baik.
Tidak perlu pengaturan dengan izin.
Oke, termasuk soal perbaikan risalah.
catatan peradilan tadi
Oh iya, itu tentu juga.
Tentu bagian dari perapian pengadilan penting.
Kita bisa melihat sidang itu.
Beberapa yang misalnya.
Dokumentasi videonya bagus juga.
Kalau misalnya ada apa kejadian.
Kita bisa dapat akses video itu.
Jadi ini juga soal kemudian.
Bagaimana perbaikan yang tadi diminta apa dimasuk.
Diberikan pendapat begitu.
Diberikan masukan oleh YLBHI.
Perbaikan catatan peradilan.
Agar semua ini begitu detail dan rapih ya.
Dalam peradilan kita.
Itu bagaimana Pak Abdullah?
Kita tidak lagi kemudian soal video.
Tapi paling tidak.
Agar informasinya ini semuanya dapat begitu.
Bagaimana Pak Abdullah?
Yaitu yang dimaksud foto.
Video sebagai alat bukti.
Atau rekaman-rekaman itu merekam proses persidangan.
Itu harus dibatasi dulu.
Jadi kita itu harus fokus.
Kalau tadi yang saya dengar.
Ini kan berarti.
Kemudian rekaman video sebagai alat bukti.
Sedangkan yang dimaksud adalah.
Izin ketua pengadilan.
Itu adalah apabila foto.
Rekaman itu untuk merekam proses persidangan.
Jadi ini kan sangat-sangat berbeda.
Ini yang perlu dipahami.
Mengenai sarana prasarana pengadilan.
Ada 910 satuan kerja di seluruh Indonesia.
Yang tersebar di seluruh kabupaten kota.
Sarpras yang ada.
Ya tidak seperti Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi kan cuma satu di negeri ini.
Sedangkan ini 910 pengadilan.
Tentunya masing-masing berbeda sarana dan prasarana.
Jadi ini sudah bergeser lagi.
Itu yang didiskusikan.
Kalau memang menghendaki.
Seperti Mahkamah Konstitusi itu lebih bijak.
Kalau disampaikan kepada pemerintah dan DPR.
Supaya standar ruang persidangan.
Itu dibuat seperti Mahkamah Konstitusi semua.
Sehingga semuanya mendapatkan fasilitas yang sama.
Soal keterbukaan itu bagaimana Pak?
Soal catatan catatan persidangan.
itu adalah anggaran dari pemerintah
Dari pemerintah kan begitu.
Pak Abdullah, tadi yang dikatakan oleh Bang Isnur.
Soal perbaikan catatan persidangan, risalahnya.
Karena yang ditemukan banyak sekali yang tidak lengkap begitu.
Dan ini bisa merugikan sejumlah orang, sejumlah pihak begitu.
Bagaimana Pak Abdullah?
Ya, catatnya yang bagaimana yang dimaksudkan.
Kalau di dalam proses persidangan di lingkungan peradilan umum.
Adalah berita acara sidang.
Sidang itu yang dicatat adalah pokok-pokoknya saja.
Noleh kanan ditulis noleh kanan.
Jadi itu yang dicatat adalah pokok-pokoknya saja.
Terkait fakta hukum yang terungkap di persidangan.
Yang relevan dengan pasal yang didakwakan dan yang dibuktikan.
Jadi tidak semua yang dilakukan itu kemudian.
Dicatat semuanya lah dia.
Catatan itu berita acara ini sangat tebal banget nantinya.
Jadi itu hanya yang menyangkut fakta hukum yang terungkap di persidangan yang dicatat.
Oke, baik, baik Pak Abdullah.
Ini sekaligus saya mau mengkonfirmasi.
Jadi dengan aturan ini bagaimana nanti kerja kerja pers yang selama ini.
Kami juga ikut mengawal jalannya persidangan, begitu memberikan informasi.
Karena kan tentu ada hak publik untuk mendapatkan informasi.
Ini akan bagaimana? Apakah memang secara teknis ini juga akan diatur sedemikian rupa?
Untuk diatur untuk didapatkan izin, kalau kemudian tidak didapatkan izin.
Tidak boleh diliput. Bagaimana ini Pak Abdullah?
Inilah yang membedakan antara pengunjung sidang dengan teman-teman media.
Dengan pihak yang bersangkutan.
Yang datang ke pengadilan itu kan tidak hanya para pihak.
Tidak hanya media, tidak hanya dari penuntut umum.
Tergugat, kemudian penggugat, saksi-saksi.
Jadi di sini harus dibedakan.
Kalau memang teman media itu kan memberi izin kepada ketua pengadilan.
Berarti akan mendapatkan perlakuan beda dengan pengunjung sidang yang lain.
Di sini kan tidak ada larangan.
Yang ada cuma diatur.
Jangan sampai melakukan foto proses persidangan.
Pada saat pembuktian, hakimnya lagi serius, para pihak lagi serius.
Prat pret prat pret di hadapan proses persidangan itu kan sangat mengganggu.
Yang itu yang tidak boleh.
Jadi hakim nanti akan mengatur kapan boleh mengambil gambar.
Kapan tidak mengambil gambar.
Jadi ini supaya tertib, bukan dilarang.
Kok. Jadi tadi kan sudah disampaikan oleh narasumber yang lain, Pak Adrianus tadi.
Baik, Pak Adrianus, jadi dari Anda terakhir.
Kalaupun ada yang perlu diperbaiki agar tadi Anda katakan ketemu titik equilibriumnya.
Apa dari soal perdebatan ini?
Apakah ada juga yang memang dalam sistem peradilan kita memang perlu?
Memang ada perbaikan lah karena tentu ini harus dilakukan.
Kalaupun memang ada hal yang perlu diperbaiki.
Kalau kita baca SE ini, itu kan mengatur 27 hal.
Yang berimplikasi pada publik, ya media, ya juga lawyernya.
Tapi 7 tentang kewajiban pengadilannya.
Saya berpendapat agar seimbang maka minimal misalnya perlu ada dua lagi gitu.
Pertama, bahwa semua sidang itu harus ada rekamannya.
Dan rekamannya itu oke lah kemudian lalu menjadi milik pengadilan.
Tapi kemudian pada situasi khusus misalnya bisa diakses oleh lawyer misalnya.
Nah, itu kan nggak terlalu mahal kan sebetulnya. Yang pertama.
Yang kedua juga kalau kita bisa mengenai perilaku apa namanya misconduct.
Itu juga menurut saya juga, mohon maaf nih Pak Abdullah.
Kami misalnya sering kali mengamati misalnya sidang yang berlangsung lelet.
Sidang yang berlangsung apa namanya molor.
Nah, bukankah itu juga menjadi satu hal yang tadi dalam konteks perilaku ya.
Agar kemudian tadi jangan hanya terkesan publik saja yang diatur.
Tapi juga pengadilannya juga kemudian perlu ditingkatkan dari segi perilakunya.
Oke, oke, baik. Terakhir, Bang Isnur dari Anda bagaimana melengkapi semua ini sebagai pihak yang keberatan?
Kita harus YLBHI memberikan masukan ini.
Karena ini berdampak serius. Karena antara aturan di atas harapan yang dibayangkan oleh pimpinan.
Dengan fakta yang di lapangan itu akan jauh berbeda, gapnya sangat jauh.
Yang dipahami kemudian saya khawatir di lapangan adalah.
Bagi pengadilan inilah kesempatan buat kira-kira menyembunyikan banyak hal.
Ya, itu yang dikhawatirkan.
Selama ini praktik kita dorong untuk terbuka gitu.
Dan kemudian praktik di lapangan adalah ya.
Kadang-kadang kita menemukan banyak oknum juga.
Yang nggak mau ruang sidang itu kemudian terbuka.
Ruang sidang ditangkap, direkam oleh publik, oleh media.
Sehingga dia bisa melakukan banyak hal dalam ruang sidang dan nggak terawasi.
Kami nggak punya rekaman juga, kami nggak bisa dapat bukti yang kuat juga.
Nah, kalau ini terjadi, bagaimana kesempatan buat kita memperbaiki keadaan ruang-ruang sidang?
Jadi untuk itu kemudian diminta untuk diperbaiki.
Oh iya, kami kan hanya mengomentari bagian itu saja.
Yang lain kami dukung.
Oke, oke, baik. Kita tunggu nanti Pak Abdullah bagaimana kemudian.
Apakah ini akan didiskusikan lebih lanjut mungkin?
Dan bisa menjamin agar kalaupun ada aturan ini.
Tidak ada hal-hal yang dikhawatirkan.
Oleh YLBHI dan teman-teman terkait dengan keterbukaan dan juga akses tadi.
Pak Abdullah, singkat.
Ya, satu hal yang perlu disampaikan di sini juga.
Mahkamah Agung sudah mengeluarkan Perma nomor 1 tahun 2019 tentang e-litigasi.
Jadi proses persidangan secara elektronik.
Cepat maupun lambat semuanya akan diwujudkan.
Sehingga apa yang akan didiskusikan dan diharapkan dalam diskusi ini.
Insya Allah dalam tahun ini, paling lambat tahun depan itu.
Litigasi pasti sudah diterapkan.
Karena ini sudah menjadi peraturan Mahkamah Agung nomor 1 tahun 2000.
Dan mulai berlaku tahun 2020 ini.
Januari 2020 sudah berlaku.
Sehingga ketakutan-ketakutan ini tidak perlu lagi. Demikian, Mas.
Oke baik, kita kawal bersama Pak Abdullah seperti apa.
Ini ke depan dan juga kritik kritik yang datang dari YLBHI seperti apa.
Terima kasih banyak Pak Abdullah, Kabiro Hukum dan juga Humas MA.
Terima kasih banyak Bang Isnur sudah hadir dari YLBHI.
Dan juga Pak Adrianus, anggota Ombudsman Republik Indonesia sudah hadir di layar demokrasi pada malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi yang lain.
Di antaranya soal Mendagri Tito Karnavian yang menekankan jajaran aparatur sipil negara.
Agar menjaga netralitas saat digelarnya Pilkada 2018.
Tito juga akan melakukan upaya percepatan percetakan KTP elektronik sebelum penyelenggaraan pilkada.
Kami akan segera kembali.